Kembali di CNN Indonesia Night News, seorang anak laki-laki di Ciamis, Jawa Barat terlahir tanpa memiliki dua tangan serta dua kakinya.
Keterbatasan fisik tidak membuatnya berputus asa, namun justru tetap ceria dan memiliki cita-cita mulia untuk bisa menolong sesama.
Inilah Tio Satrio.
Remaja berumur 15 tahun warga Cibogor, Panawangan, Ciamis, Jawa Barat ini terlahir tanpa memiliki dua tangan serta dua kaki.
Untuk beraktivitas, Tio hanya mengandalkan badan serta mulutnya.
Sebagai pengganti kaki, Tio berjalan dengan cara berguling-guling di lantai.
Aktivitas bermain game juga ia lakukan hanya dengan menggunakan mulutnya.
Tadinya sih sedih, ya tapi kan ini udah kersaning Allah.
Ya, jadi nikmatin aja lah.
Tadinya sih malu keluar rumah ya, tapi sekarang kenapa harus malu?
Kan kita sama, nggak ada perbedaan.
Perbedaannya apa? Ya fisik.
Tapi kan kita sama, punya pikiran, punya mata, hidung.
Duduk di kelas 4.
Di Sekolah Luar Biasa Firdaus Panawangan, Tio dikenal sebagai anak cerdas dengan tingkat intelektual di atas rata-rata teman disabilitasnya.
Meski hanya mengandalkan mulut untuk menulis pelajaran dari gurunya, hasil tulisan mulut Tio sempurna layaknya hasil tulisan tangan.
Bercita-cita ingin menjadi ustadz atau pemuka agama, Tio mengaku ingin menolong orang tua dan sesamanya.
Selain pintar mengaji, Tio juga mampu menghafal ayat-ayat Al-Quran.
Di mata orang tua, kehadiran Tio dianggap anugerah yang tiada terkira dan harus dijaga walau memiliki keterbatasan.
Ya bapak mah baca alhamdulillah aja lah, nggak sungkan-sungkan gitu, nggak menyesal gitu, apa adanya.
Ini kan cuma titipan Tuhan doang gitu, jadi Bapak mah ya nerima aja apa adanya gitu.
Sama kekasih Tuhan gitu.
Karena ini titipannya, Pak ya.
Iya, sekedar titipan, bapak mah cuma ngurus doang gitu.
Sikap pantang menyerah Tio menginspirasi orang-orang sekitar.
Tetapi Tio juga manusia biasa yang membutuhkan bantuan orang lain.
Selama ini Tio berangkat serta pulang sekolah selalu diantar orang tua, guru, atau temannya secara bergantian.